Elsa dan Ramdan sudah 6 bulan terakhir menjadi santri di Pondok Pesantren Khusus Tunanetra.
Samandar Sudur di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Elsa yang sudah tunanetra sejak lahir.
Memilih meneruskan pendidikan setelah lulus SLB untuk menjadi hafiz atau penghafal Al-Quran.
Sementara Ramdan yang kehilangan penglihatan di usia dewasa karena suatu penyakit.
Menemukan semangatnya kembali saat belajar menghafal Al-Quran.
Sebelumnya, ia sempat terpuruk dengan kondisi kesehatannya.
Keduanya kini terbiasa membaca Al-Quran Braille dengan meraba tonjolan-tonjolan khusus menggunakan ujung jari mereka.
Soalnya buat ngasih, kan katanya kalau kita
Al-Quran itu kan bisa memberikan mahkota gitu ya.
Terutama mau mahkotain almarhumah Mama sih.
Motivasinya sih yang pertama ingin membahagiakan kedua orang tua dengan prestasi hafiz.
Dan yang keduanya, saya ingin mendekatkan diri kepada Allah.
Al-Quran Braille ditulis menggunakan huruf hijaiyah atau huruf Arab Braille.
Kode Braille terbentuk dari 6 titik timbul yang tersusun dalam dua kolom.
Masing-masing kolom berisi tiga titik seperti susunan.
Dalam kartu domino. Setiap
Kombinasi titik yang menonjol menunjukkan huruf atau harokat yang berbeda.
Ustadz Soleh, untuk membaca Al-Quran Braille ini
Berarti bisa diajarin nggak ke saya untuk baca?
Bismillah itu seperti apa sih, Ustadz? Bisa.
Contoh kita praktek ke dalam kata bismillah, ya, bismillah.
Bismillah pertamanya adalah huruf ba.
Kita ingat Braille itu bacanya dari kiri ya, berarti kita pegang ujung kiri. Ya.
Ba itu titiknya cuma titik 1 dan 2.
Satu.
Berarti dia satunya itu kiri atas dan duanya itu kiri tengah.
Jadi cuma dua titik, ini huruf ba.
Lalu lanjut yang kedua, kasrah.
Bi ba kasroh.
Kasroh itu titiknya 15.
Agak menyilang dia.
Jadi titik satunya di kiri, limanya di kanan tengah.
Kiri atas dan kanan tengah.
Memang pemirsa kalau membaca Al-Quran Braille untuk orang awam seperti saya yang non tunanetra.
Butuh ketelatenan karena ujung-ujung jarinya masih belum terbiasa sehingga belum sensitif. Betul.
Jadi memang perlu pembiasaan tadi yang seperti Ustadz bilang, bisa sampai 3 bulan sampai 1 semester ya Ustadz ya. Perlu pembiasaan. Betul, betul, insya Allah, betul. Oke.
betul betul insya allah
Meski cara membaca Al-Quran Braille sama dengan membaca buku Braille bertuliskan Latin pada umumnya,
Kombinasi titik-titiknya menunjukkan simbol yang berbeda.
Perlu latihan khusus bagi tunanetra yang kehilangan penglihatan saat sudah dewasa.
perlu latihan khusus bagi tunanetra yang kehilangan penglihatan saat sudah dewasa
Perabanya mulai menurun saat lanjut usia. Serasi.

Rada sulit kayak kalau di kita kan ada kasratain kayak an, in, un gitu kan.
Nah itu kan dia kayak huruf I tapi dia kan miring ke bawah gitu kan, I bawah gitu.

Salah nyebut I

Dan untuk kesulitannya, yang pertama itu kan huruf Braille itu kan antara Arab dan Latin itu sebenarnya hampir sama gitu kan.
Hurufnya itu-itu aja.
Cuman ya mungkin yang membedakan ya penempatan sama inti apa itunya simbolnya gitu kan.
Karena Braille itu kan lebih ke simbol gitu.
Al-Quran Braille pertama kali dibawa oleh UNESCO ke Indonesia pada tahun 1900.
Al-Quran ini berasal atau bermushaf dari Yordania.
Namun, sistem tulisan Al-Quran Braille itu
Baru bisa diungkap oleh seorang tunanetra asal Yogyakarta, Supardi Abdusshomad pada tahun 1990.
Sejak saat itu, Al-Quran Braille baru bisa dicetak dan disebarluaskan untuk para penyandang disabilitas netra.